Keterangan yang sejelas-jelasnya dan sangat terang sekali.
Tentang Redi Pratama.
Dan tidak ada satupun yang saya tutup.
Membantu.
Mengungkap kasus.
Pratama ini.
Udah kenal lama, Bang, sama Freddy Pratama?
Kaitannya sendiri seperti apa sih, Bang?